Anda kembali di CNN Indonesia Business.
Hari ini Pengadilan Tindak Pidana Korupsi akan membacakan tuntutan jaksa terhadap Setya Novanto terkait dugaan korupsi KTP elektronik.
Dikutip dari detik.com, Pengadilan Tindak Pidana Korupsi rencananya akan menggelar sidang kasus KTP elektronik dengan agenda pembacaan dakwaan tuntutan.
Dalam dakwaan KPK, Novanto disebut menerima 7,3 juta dolar Amerika Serikat atau setara dengan 100 miliar rupiah.
Sidang hari ini juga akan memutuskan Setya Novanto sebagai justice kolaborator atau hanya sebagai terdakwa.
Diduga aliran korupsi KTP elektronik diterima oleh sejumlah anggota DPR, status justice kolaborator akan meringankan hukuman bagi Setya Novanto.
Ya, dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana dari Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Selamat pagi, Maria.
Apakah agenda sidang hari ini?
Agenda sidang hari ini seperti juga sudah Anda sebutkan tadi bahwa hari ini memang rencananya jaksa penuntut umum akan memberikan atau membacakan tuntutan terhadap Setya Novanto terkait dengan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Kalau kita melihat dari bagaimana dakwaan yang diberikan oleh jaksa penuntut umum beberapa waktu yang lalu terhadap Setia Novanto.
Maka Setia Novanto diduga telah melanggar pasal 2 ayat 1.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi yang ini artinya Setya Novanto diduga telah memperkaya diri sendiri dan juga sejumlah pihak terkait dengan penganggaran KTP elektronik.
Tidak hanya itu, Joy, Setia Novanto juga telah didakwa melakukan intervensi terhadap penganggaran KTP elektronik yang berada di ranah DPR RI saat itu.
Dan juga akhirnya menerima fee atau menerima aliran dana dari KTP elektronik senilai 7,3 juta dolar Amerika Serikat.
Yang ia terima melalui beberapa.
Dan sumber ini adalah.
Yang pertama adalah Made Oka Masagung melalui dua perusahaan Made Oka, yaitu OIM Investment dan juga Delta Energy senilai 3,8 juta dolar Amerika Serikat.
Kemudian ia juga mendapatkan aliran dana 3,5 juta dolar Amerika Serikat melalui keponakannya yang merupakan direktur dari PT Murakabi Sejahtera Irvanto.
Di mana Murakabi Sejahtera ini juga merupakan salah satu perusahaan yang masuk dalam lelang tender KTP elektronik pada tahun 2000.
Juta dolar Amerika Serikat ini didapatkan Setia Novanto.
Ini diduga dari aliran dana yang dikucurkan oleh Johannes Marliem selaku beneficial owner dari PT Biomorph Mauritius.
Yang kemudian juga diduga telah diperkaya akibat dari adanya proyek KTP elektronik senilai 5,8 triliun rupiah ini.
Kemudian kalau kita menyebutkan apa yang dituntut oleh pihak jaksa penuntut umum.
Kita juga melihat bagaimana.
Justice kolaborator diupayakan untuk didapatkan oleh Setia Novanto beberapa waktu yang lalu.
Dan hari ini juga menjadi penentu, Joy, bagi nasib Setia Novanto.
Apakah justice kolaborator dikabulkan oleh KPK ataukah tidak.
Kalau kita tadi melihat bagaimana dakwaan yang disangkakan kepada Setia Novanto, maka ancaman hukuman minimal adalah 4 tahun penjara.
Kemudian maksimal ada 20 tahun penjara.
Kalau Setia Novanto mendapatkan justice kolaborator, maka akan ada pengurangan atau
Hukuman sehingga kemungkinan besar tidak akan sampai pada penjara maksimal 20 tahun.
Tetapi kalau tidak mendapatkan justice kolaborator, bisa jadi tuntutannya bahkan mencapai nilai maksimal yaitu 20 tahun penjara.
Kita masih menunggu bersama di sini, Joy, bagaimana nanti kelanjutan tuntutan yang akan diberikan oleh jaksa penuntut umum terhadap Setya Novanto.
Apakah kemudian justice kolaborator juga dikabulkan oleh KPK?
Kita masih menunggu di sini bersama karena hingga saat ini memang sidang tuntutan kepada Setia Novanto terkait dengan kasus mega korupsi KTP.
Elektronik belum juga dimulai. Joy.
Ya, Maria Sarjana, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Tipikor, Jakarta.